Ya, memang sidang vonis dari anak AG ini telah dimulai pada pukul 2 siang tadi dan hakim tunggal anak ini telah menjatuhkan vonis kepada anak AG selama 3,5 tahun penjara dalam kasus penganiayaan terhadap David Ozora.
Dan memang tadi sidang berjalan secara terbuka namun memang terbatas dengan hanya berkapasitas 20 orang saja.
Dan memang terdakwa AG ini tadi datang langsung ke Pengadilan Negeri Jakarta Selatan dan disampaikan oleh pejabat humas Pengadilan Negeri Jakarta Selatan oleh Djuyamto pada Senin pagi.
Ia mengaku menerima informasi terbaru dari pihak jaksa yang menyebut terdakwa anak AG akan hadir secara langsung atau sudah hadir secara langsung.
Dan memang sidang yang digelar di ruang sidang anak berukuran 6 x 10.
Meter itu bersifat terbuka, tetapi memang dengan kapasitas yang terbatas atau maksimal sebanyak 20 orang saja dalam ruang sidang anak.
Dan jumlah itu sudah termasuk oleh hakim tunggal anak, panitera pengganti, JPU, kuasa hukum setiap pihak, orang tua terdakwa, dan juga korban, dan pembimbing kemasyarakatan, serta pembimbing sosial pendamping terdakwa.
Dan hari ini AG menjalani sidang vonis atas kasus penganiayaan terhadap David Ozora dan berikut ini perjalanan kasus yang menimpa AG sehingga menjadi anak yang berkonflik dengan hukum.
Pada 20 Februari 2023, AG Mario Dandy, Shane Lukas ini terlibat penganiayaan terhadap seorang pemuda bernama Cristalino David Ozora Latumahina di perumahan kawasan Pesang.
dan pada dua puluh satu maret dua ribu dua puluh tiga ag joe vaidto beberapa mudik menginterintikan pendidikan perjalanan untuk mon oppression hulu ingigas
di dua ribu tiga anda peacean diaadesh mengundurkan diri dari sma tarakanita i dan pada delapan maret dua ribu dua puluh tiga ag

sepanjang ruang kawasan kisah

Menjalani pemeriksaan perdana.
Di Polda Metro Jaya. Status AG berubah menjadi
Anak yang berkonflik dengan hukum.
Dan esoknya pada tanggal 9 Maret 2023, AG.
Ditahan di LPKS.
Pada 21 Maret 2020.
Berkas perkara AG dinyatakan lengkap oleh Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan.
Dan pada tanggal 29 Maret 2022.
Sidang perdana AG digelar secara tertutup di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
AG didakwa dengan pasal 355 ayat 1 KUHP tentang penganiayaan yang mengakibatkan luka berat.
Pada 5 April 2023, JPU menuntut AG dengan pidana penjara 4 tahun.
April 2023, penasehat hukum AG membacakan pledoi atau nota pembelaan.
Meminta AG dibebaskan dari segala tuntutan hukum.
Pada 7 April 2023, sidang replik dan duplik JPU menolak pledoi AG.
Dan tetap meminta hakim menjatuhkan pidana 4 tahun penjara.